Sorotan lain, pengemudi bus Batik Solo Trans ditusuk oleh pemotor yang menghentikan bus.
Detik-detik penusukan sopir bus tersebut terekam kamera pemantau pada bus.
Desa Makam Haji, Kecamatan Kartasura, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah pada 4 April lalu.
Pelaku awalnya menghentikan paksa laju bus BST, kemudian pelaku merogoh saku dalam jaketnya.
Untuk mengambil sebilah pisau.
Sempat terjadi adu mulut antara pelaku dan sopir, bahkan penumpang berupaya melerai pelaku dengan sopir.
Dalam waktu yang cepat, pelaku menusuk pisau di bahu kiri korban.
Dan pelaku pun langsung kabur dengan sepeda motornya.
Gelap.
Sementara berdasarkan pemeriksaan beberapa saksi dan kamera pemantau bus,
Polisi berhasil menangkap pelaku penusukan sopir BTS.
Menurut Kapolres Sukoharjo AKBP Sigit, aksi pelaku tersebut terjadi spontan tanpa ada perencanaan.
Pelaku kesal dan sakit hati karena korban sempat menyerempet pelaku saat berkendara.
Sementara pasca penusukan, korban langsung mendapat perawatan di rumah sakit.
Hingga saat ini kondisi korban sudah membaik dan sudah rawat jalan di rumah korban.
Untuk motif penusukan itu tidak.

Atau menyenggol sehingga keluar jalur.
Berarti motifnya kesal dan sakit hati.